Mimpi, mimpi yang sangat buruk. Mimpi Mama yang terburuk. And I still miss you a lot, my son.
Mama selalu merindukan kamu, anak mama.
Anak bungsu mama.
Yang selalu membuat mama tersenyum.
Halo Kak, Kak kamu di mana?
Baru aja nyampe kampus.
Lo hari ini ke kampus nggak?
Hari ini aku lagi gak ada jadwal, Kak.
Gini Kak, aku nelfon kakak karena ada yang pengen aku tanyain hal penting.
Hal penting apa ya, Din?
Ini Kak soal Ricky. Aku mau nanya, kamu terakhir ngontakin dia kapan?
Dan di mana?
Ini pasti ada hubungannya sama soal kasusnya Elsa ya?
Semalam gue habis dari sana, Din.
Dan ini juga gue barusan dari rumahnya Ricky.
Tapi Ricky-nya nggak ada.
Dan tadi gue di rumahnya Ricky ketemu sama polisi.
Gue udah ceritain semuanya ke polisi.
Terus kamu udah coba telepon lagi belum, Kak?
Itu dia, Din.
Dari tadi gue teleponin Ricky, tapi handphonenya nggak aktif.
Oke, oke kalau gitu.
Mungkin aja sewaktu-waktu dia angkat atau handphonenya nyala. Jadi.
Aku bisa tahu dia ada di mana.
Makasih banyak ya, Kak.
Katanya handphonenya Ricky nggak aktif, Mas.
Ya udah, gak apa-apa.
Kita masuk ke dalam ya, jemput Rena.
Selamat siang, Pak Randy.
Ada tugas apa untuk saya, Pak? Kenapa Bapak memanggil saya?
Tugas kamu adalah kamu cari mobil yang ada di selebaran itu.
Sambil kamu cari, kamu sebarin lagi selebaran ini ke semua tempat, oke?
Supaya mereka nggak bisa lolos dari satu mata pun.
Siap, kalau begitu saya izin.
Apa ini? Gimana kabar pencarian istri Anda, Pak?
Apa sudah ada titik terang, Pak?
Dan malah menikah dengan Elsa pelaku sebenarnya.
Memang selama menikah sama Elsa nggak ada yang mencurigakan, Pak?
Ya ampun, ternyata si Elsa itu seorang pembunuh.
Kok bisa sih Bu Chandra biarin anaknya nikah sama pembunuh?
Eh, ibu-ibu udah baca cerita lengkapnya belum?
Kalau istri Nino yang dulu itu nggak bersalah.
Sebelumnya Nino emang udah selingkuh.
Makanya dia bisa nikah sama Elsa, ya kan?
Ya Allah, kenapa jadi begini?
Nasib anakku dan keluargaku.
Mama pasti sedih banget dengan kunjungan mereka.
Ya Allah, tolong berikan kekuatan pada kami.
Ya Allah, berikan kekuatan untuk keluargaku memikul cobaan ini, ya Allah.
Minum dulu, Pak.
nino belum pak
Semua orang sekarang ngomongin keluarga kita.
Mereka tahu masalah keluarga kita, Noh.
Ini semua gara-gara Elsa.
Semua gara-gara Elsa.
Tapi gimana caranya Mama kalau mau keluar rumah?
Muka mama mau ditaruh mana depan orang-orang?
Mereka pasti udah ngomongin kita di mana-mana kan?
Tapi mau gimana lagi, Ma?
Dulu kita nggak percaya dengan Andin.
Ditambah dengan pengaruh Elsa.
Kita lebih percaya Elsa.
Mungkin ini saatnya kita menuai semua konsekuensi yang sudah kita lakukan di masa lalu.
Mama harus gimana sekarang?
Mama harus berbuat apa?
Sampai sekarang aja mama gak berani ngomong sama papa masalah ini.
Mama takut kalau sampai papa denger ini dia bisa shock, bisa sakit ya kan, No?
Ya mungkin sekarang papa.
Papa belum tahu apa-apa.
Tapi berita ini kan cepat menyebar, Ma.
Mama nutupin dari papa.
Sebentar lagi papa pasti bakal tahu.
Kita harus hadapin, Ma. Pemirsa, model Elsa Anindita.
model elsa aninita prastia berstatus buron setelah ia menjadi tersangka dalam kasus pembunuhan empat tahun yang lalu

Makasih, Ma. Kamu itu ya, kalau udah tidur susah banget dibangunin. Hey. Oh my God. Ya Allah, Roy. Kok kamu panas tinggi gini sih? Kamu demam? Hah? Are you sick? Iya, Ma. Kayaknya aku demam, Ma, dari semalam. Ya Allah, sebentar. Kamu tuh ya. Kamu kok sakit nggak bilang-bilang sih? Here, here. Coba bangun dulu anak mama. Aduh, awas pelan-pelan. Aduh, pakai dulu jaketnya kamu. Pakai dulu, pakai dulu. Nah, kok kamu panas tinggi gini nggak bilang sih? Ya udah kamu.
roy alfari adalah anak dari almarhum hartawan alfari dan adik dari aldebaran alfari